Pemulihan ekonomi Indonesia dinilai sudah sejalan dengan target pemerintah.
Perkembangan ekonomi dalam negeri serta penanganan COVID-19 yang semakin membaik diharapkan mampu memberi sentimen positif dunia usaha.
Pemerintah optimistis pemulihan ekonomi Indonesia akan berlanjut di tahun 2022.
Pada kuartal 1 tahun 2021, ekonomi Indonesia tercatat minus 0,74% atau membaik dibandingkan kuartal sebelumnya.
Staf ahli bidang pengeluaran negara Kementerian Keuangan, Kunta Wibawa Desa Nugraha menjelaskan.
Lebih baik dibandingkan negara lain. Perkembangan ekonomi dalam negeri mulai menunjukkan sinyal positif yang mendukung pemulihan ekonomi seiring dengan prediksi peningkatan pertumbuhan ekonomi global. Dan saya akan tunjukkan sedikit, mungkin ada slide saya di slide 2 ya kalau nggak salah.
Ini dari seluruh leading indicators ini menunjukkan bahwa di bulan Januari Februari masih ada beberapa yang merah.
Tapi di bulan Maret itu semuanya sudah hijau.
Ini menunjukkan bahwa memang perekonomian kita.
Itu sudah menunjukkan tren pemulihan gitu ya.
Yang diharapkan nanti di kuartal 2-nya kita akan jauh lebih baik.
Sehingga nanti di tahun 2001 kita bisa di sekitar antara 4,5 sampai 5,3% dari pertumbuhan ekonomi.
Kuartal kedua tahun 2021 pun diprediksi mencapai 7,8% oleh pemerintah seiring perbaikan positif di kuartal pertama tahun ini.
Atau CORE Indonesia.
Menilai pertumbuhan ekonomi pada kuartal kedua 2021 diperkirakan tumbuh positif.
Namun, tak seoptimis proyeksi pemerintah. terus berlanjut ya. Dan
Saya boleh dikatakan bergembira kalau saya salah di dalam memprediksikan pertumbuhan ekonomi di triwulan.
Kalau seandainya saya salah,
Justru saya akan sangat gembira ya.
Karena kalau pemerintah yang benar.
Di mana pertumbuhan ekonomi kita di atas 7%.
Saya justru akan sangat gembira.
Sebelumnya Badan Pusat Statistik atau BPS mengumumkan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Masih mengalami kontraksi sebesar minus 7,4% secara tahunan.
Namun, tren pertumbuhan ekonomi ini membaik dibandingkan kuartal-kuartal sebelumnya.
Untuk itu kebijakan pemerintah dalam pengendalian kasus COVID.
Sangat menutup.
Proses pemulihan ekonomi nasional.